Ya, beruntung memang tidak ada korban jiwa ya. Plus juga gedung yang ada di JIExpo itu adalah gedung baru.
Sementara PRJ tetap berjalan karena juga masih ada banyak event sampai 1 Juli nanti.
Nah, kalau kita bicara soal pemadam kebakaran, menjadi pemadam kebakaran tak semudah dibayangkan.
Terlebih saat memadamkan api yang menyala dengan perkasanya.
Ya, selain tantangan memadamkan api secepat mungkin dan juga evakuasi,
Tantangan lainnya yaitu menembus kemacetan lalu lintas saat menuju ke lokasi terjadinya kebakaran.
Menjadi petugas pemadam kebakaran tak semudah dibayangkan.
Selain dituntut memadamkan gagahnya api yang menyambar, pemadam juga harus berjuang menembus kemacetan jalanan.
Seperti halnya yang terjadi pada Selasa 5 Juni 2019.
Pukul 5 sore di Gedung Niaga Pekan Raya Jakarta terbakar.
Sejam kemudian api berhasil dipadamkan dan pekerja yang terjebak berhasil dievakuasi.
Pemadam kebakaran masih melakukan penyisiran dan pendinginan, mengecek apakah masih ada titik api.
Di saat itu juga pemadam mendapatkan informasi salah satu hotel di Jakarta Pusat terbakar.
Petugas pun secara cepat bergerak menuju hotel tersebut.
Dan di sinilah tantangan yang juga menjadi kendala bagi petugas pemadam kebakaran, yakni menembus kemacetan lalu lintas.
Ketika sampai di lokasi kemudian kebakarannya begitu besar.
Ke mana?
ya itu emang kebakaran
Rangkaian ya.
Kita berangkat dari lokasi awal, mau dari kantor atau dari kayak tempat tadi kebakaran gitu, memang tantangannya macet di jalan.
Bahkan kita kalau memang kita bisa ya kita bisa.
Kalau kemudian ada jalur busway, mungkin lewat jalur busway, kalau enggak bisa lewat.
Bisa-bisa kita lawan arah juga bisa kita lakukan karena kita untuk cepat sampai di TKP.
Setelah tiba di TKP, situasi di TKP seperti apa kan itu.

Sedikitnya sumber air juga sering menjadi kesulitan ketika proses pemadaman.
Bahaya sering kali harus dihadapi para petugas dengan risiko kehilangan nyawa.
Namun niat melakukan tugas mulia membantu sesama manusia di tengah kesusahan tak menyurutkan semangat para petugas.
Nesya Megawati, Jakarta.